Peternak lebah di kota Rafah, jalur Gaza tidak hanya mengumpulkan madu untuk warga sekitar, namun juga sengatannya ternyata.
Ternyata sengatan lebah itu dianggap sangat berkhasiat dan bisa menyembuhkan berbagai penyakit.
Diperkirakan ada sekitar 18 antibiotik dalam bentuk enzim dan protein dalam sengatan setiap lebah.
Menurut peternak lebah Rateb Samur, ia menerima sekitar 250 pasien setiap harinya, dari pasien kebotakan, lumpuh, sampai kanker.
Saat ini warga Palestina di jalur Gaza harus ke Israel dan Mesir untuk berobat.
Rateb mengklaim bahwa pasiennya puas dengan pengobatan alternatif ini.